Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto kembali muncul dengan pidato yang penuh kritik.
Dengan tema yang sama, Prabowo masih terus menyoroti tentang kekayaan Indonesia yang banyak dikuasai oleh pihak asing.
Prabowo Subianto menyebut pemimpin bangsa Indonesia harus mengoreksi diri kenapa bangsa asing bisa mengambil dan menguasai kekayaan Indonesia.
Selain itu, mantan Danjen Kopassus ini juga menilai sistem perekonomian di Indonesia yang keliru.
Pada penghujung pidatonya, lawan Jokowi yang kalah pada Pilpres 2014 lalu ini menyatakan.
Lebih suka berbicara dengan rakyat ketimbang dengan elit politik yang ia nilai banyak melakukan korupsi dan kepura-puraan.
Inti masalah bangsa kita menurut saya, intinya menurut saya, dan ini sudah saya keliling seluruh Indonesia sudah bertahun-tahun, dan inilah kenapa saya berada di sini.
Kenapa saya masih berjuang di sini untuk meyakinkan rakyat Indonesia, hai rakyat Indonesia.
Kita bangsa yang kaya, tapi kekayaan kita diambil oleh bangsa lain.
Dari ratusan tahun mereka datang ke sini mengambil kekayaan kita.
Bupati sekarang di Jawa mungkin gajinya berapa? 12 juta.
Padahal untuk dipilih jadi bupati, untuk kampanye, berapa yang harus dia keluarkan?
Saudara kalian.
Ada sesuatu yang itu yang saya sampaikan.
Sudah berapa tahun sistem ekonomi dan sistem politik di Indonesia sekarang keliru.
Ada nggak ketua umum